Video yang memperlihatkan oknum pegawai negeri sipil sedang berpesta minuman keras menyedot perhatian netizen.
Diduga para abdi negara ini mabuk-mabukan pada jam kerja dan dilakukan di area kantor instansi pemerintahan.
Video ini menampilkan sejumlah orang berseragam pegawai negeri sipil atau PNS.
Sedang menenggak minuman beralkohol dengan diiringi musik.
Dalam video juga ditampilkan beberapa jenis minuman keras tersusun di salah satu meja.
Diduga peristiwa direkam pada jam kerja dan berlokasi di salah satu ruangan kantor instansi pemerintahan.
Menanggapi dugaan bahwa orang-orang di dalam video tersebut adalah pegawai negeri sipil di lingkup pemerintahan Kabupaten Nias Utara.
Pejabat pemerintah Kabupaten Nias Utara berjanji akan menyelidiki perbuatan tidak terpuji tersebut.
Ada beberapa oknum pegawai yang melakukan beberapa yang melanggar kedisiplinan.
Maka sesuai dengan petunjuk Pak Wabup tadi, bahwa pegawai yang melanggar disiplin harus ditindak tegas.
Sesuai dengan PP 53 tahun 2010.
Tim Inspektorat akan memanggil seluruh PNS yang terlibat pesta miras.
Dan akan diberikan sanksi sesuai peraturan pemerintah nomor 53 tahun 2010.
Dengan sanksi paling berat pemecatan dengan tidak hormat.
Budiman Amin Tanjung, Nias Utara, Sumatera Utara.